Terlihat gendut tidak?
Esi bercanda.
Yang bener sih ah.
Aa tidak pede pakai ini bener.
Mau ganti baju lagi.
Kalau Aa ganti baju lagi.
Nanti ketinggalan rapatnya.
Ya tapi kan ini.
Menjadi tulang punggung.
Memang sudah berniat menjadi.
Mudah-mudahan mah jangan sampai atuh Pak Saum.
Saya tidak mau menyalahi kodrat.
Kamu sudah tahu keadaan ini.
Tetap menghormati Pak Ustadz.
Banjir itu terjadi.
Karena hujan yang deras.
Karena selokannya saya taruh sampah.
Kalau kebun ini bisa bermanfaat.
Bisa memberikan kehidupan yang baik dan layak.
Tidak mau menggarapnya.
Baru kita bisa menyalahkan hujannya.
Itu ilmu empati.
Gurunya bernama Ustadz Alkemet.
Kepala saya pusing.
Mungkin kebanyakan nangis.
Mampir dulu atuh, Cin.
Kita makan bareng.
Saya mau istirahat di rumah, Ros.
Tolong anterin Encin ke dokter ya.
Takutnya dia kenapa-napa.
Saya hanya perlu istirahat.
Ya udah atuh, Mak.
Ida anterin Mak Encin dulu.
ida anterin mak cin dulu
Mudah-mudahan Encin cepat sehat.
Kok kamu cepat pulang?
Tadi teh Kang Bagjanya sholat Jumat dulu, Mak.

Di rumah Kang Bagja, Mak.
Hari ini Kang Bagja libur.
Jadi nggak ke kebun?
Nanti kalau ambil rantang.
Ajak Bagja ke sini.
Emak mau bicara.
Emangnya emak teh mau bicara apa?
Tentang pernikahan kalian.
Harus mengajak warga Cidahu.
Untuk sholat berjamaah di masjid.
Kalau jamaahnya banyak.
Kita bisa mengadakan sholat Jumat berjamaah.
Sulit untuk mewujudkannya, Bagja.
Kalau menurut Bagja, Mang.
Segala niat baik.
Yang dikerjakan dengan ikhlas.
Pasti Allah bantu.
Kamu memang luar biasa, Bagja.
Kalau semua pemuda.
Di Desa Cidahu ini.
Mang yakin desa ini bakal maju.
Sudah ya, Mamang langsung pulang.
Nggak mampir ke tempat kamu, Bagja?
Ya, Mang. Ya. Assalamualaikum.
Mau ketemu Kang Bagja.
Ya.
Ada perlu apa?
Gak ada perlu apa-apa, Kang.
Akang teh.

Soalnya Akang lagi banyak kerjaan.
Mimin bantuin ya, Kang.
Gak usah, terima kasih.
gak usah terima kasih
Akang teh sudah ada yang bantuin.
Ada Mang Jubat sama Ucuy.
Mimin mau ditemenin.
Gak mau ah.
Gak sekarang ya.
Nanti di lain waktu.
Iya serius, Mimin.
Beneran ya, Kang?
Assalamualaikum, Kang Bagja.
Assalamualaikum Kang Bagja.
Kalau Kang Bagja mau nurutin kata emak.
Aku.
dede juga udah mulai
Juga udah mulai.
Sama Kang Bagja.
Tapi Dede gak mau.
Itu bapak kamu kalau mau ke pertemuan warga.
Dandannya lama begitu?
Terlihat gendut tidak?
Yang bener sih ah.
Aa tidak pede pakai ini bener.
Mau ganti baju lagi.
Kalau Aa ganti baju lagi.
Nanti ketinggalan rapatnya.
Ya, tapi kan ini.